Cerita dalam bahasa Indonesia.
Naga dari Utara.
Berabad-abad yang lalu.
Seekor naga ganas dan kejam dari utara mulai merusak negeri dan menghancurkan hutan dan kota.
Tidak ada yang bisa menghentikan naga itu.
Semua raja dan prajurit dari berbagai kerajaan khawatir dan tidak berdaya.
Tidak bisakah tentara kita melawan naga itu?
Kita punya banyak tentara.
Yang mulia, sisik naga itu dari logam.
Tidak ada senjata yang bisa menembusnya.
Dia menyemburkan api dari mulutnya sejauh 1 kilometer.
Dan matanya menyedot energi lawan mana pun.
Bagaimana bisa ada makhluk yang begitu tak terkalahkan?
Yang mulia, rahasia kekuatan naga adalah berlian di mahkotanya.
Jika berlian itu rusak, naga itu tidak hanya akan
Menyusut ukurannya, tapi juga akan kehilangan semua kekuatannya.
Tapi bagaimana berlian bisa dihancurkan?
Dan siapa yang bisa melakukannya?
Kekuatan cincin kuno yang mulia.
Tidak ada yang tahu di mana cincin itu sekarang.
Tapi cincin itu terlihat 700 tahun yang lalu di negeri di luar tujuh gunung.
Kekuatan cincin adalah satu-satunya hal yang dapat menaklukkan naga.
Para raja mengirim utusan ke semua.
Kerajaan mereka untuk membuat pengumuman.
Orang yang dapat menemukan cincin kuno untuk menaklukkan naga.
Akan diangkat menjadi raja dengan kerajaannya sendiri.
Seorang pemuda pemberani mendengar pengumuman itu dan memutuskan untuk mencoba.
Dia memberitahu orang tuanya.
Ibu, ayah, seseorang harus mencoba.
Arnold, itu terlalu berbahaya.
Kita mencoba dan menemukan cincin kuno dan menyelamatkan negeri kita.

Kita tidak melakukan apa-apa dan mati di tangan naga itu.
Mana yang lebih berbahaya?
Kita berutang pada negeri ini.
Tolong biarkan aku mencobanya.
Jadi, Arnold pergi ke istana dan memberitahu raja bahwa dia siap mencoba.
Apakah kau siap mempertaruhkan hidupmu untuk sebuah kerajaan?
Tidak, Yang Mulia.
Ayahku adalah seorang petani kaya dan aku tidak pernah kekurangan apa pun dalam hidupku.

Apa yang aku inginkan adalah kebebasan.
Dari teror naga sehingga negeriku dan rakyatnya dapat hidup dalam damai.
Itu sebabnya aku di sini.
Para raja dan anggota kerajaan senang.
Dan dengan banyak kemegahan dan rasa hormat, mereka mengucapkan selamat tinggal kepada Arnold.
Semoga kau menang, Arnold.
Harapan dan berkah kami menyertaimu.
Arnold segera meninggalkan kota dan sedang berjalan di hutan ketika dia bertemu dengan biksu istana.

Arnold.
Ini adalah hal yang sangat berani yang kau lakukan.
Terima kasih, Tuan.
Aku mungkin tahu sesuatu yang akan membantumu.
Aku tak bisa mengajarkannya sembarangan karena takut orang jahat akan menyalahgunakan pengetahuan yang akan aku berikan padamu.
Tapi melihat patriotismemu dan keberanianmu, kau adalah orang yang tepat dan kau akan membutuhkannya dalam pencarianmu.
Apa itu, Tuan?
Kita manusia tidak mengetahui semua rahasia dunia, tapi ada makhluk yang mengetahui semua.
Makhluk apa, Tuan?
Dan aku akan mengajarimu bahasa mereka sehingga kau mengerti semua yang mereka katakan.
Arnold tinggal bersama biksu itu selama sebulan dan belajar bahasa burung.
Kemudian dia memulai perjalanannya.
Dia melakukan perjalanan melintasi pegunungan, melintasi hutan lebat.
Suatu hari lelah dan mengantuk.
Ia berbaring untuk beristirahat di bawah pohon.
Apa kau tahu dia masih sangat muda untuk tugas yang begitu berat?
Iya, menemukan cincin kuno dan menaklukkan naga, pekerjaan yang berat.
Kalau saja dia tahu jalan ke Danau Perak.
Yo, di sana dia akan bertemu dengan penyihir yang memiliki cincin itu 2 malam dari hari ini.
Kenapa kau begitu yakin?
Tidak ada yang tahu di mana penyihir itu tinggal.
Meskipun dia dikutuk bahwa dia harus hidup jauh dari semua peradaban.
Ya, tapi setiap malam bulan purnama.
Dia harus datang ke Danau Perak untuk berenang tiga kali di perairannya agar awet muda selamanya.
Apa? Kau tidak tahu?
Ini adalah rahasia umum.
Aku sedang di luar negeri, jadi.
Tapi aku akan pergi ke danau untuk melihat penyihir itu.
Maukah kau ikut?
Arnold mendengar percakapan itu dan memutuskan untuk mengikuti burung-burung itu untuk menemui sang penyihir.
Dia menjaga agar burung-burung itu tetap terlihat dan mengikutinya.
Akhirnya dia sampai ke Danau Perak.
Dia bersembunyi di balik pohon.
Apa kau lihat orang itu bersembunyi di balik pohon?
Dia tahu di mana penyihir itu?
Tapi aku yakin dia tidak tahu bahwa ketika dia bertemu penyihir.
Dia jangan minum minuman dari gelas kristalnya.
Karena itu akan membuatnya tertidur selamanya.
Shh, dia datang.
Arnold tentu saja mendengar semua itu.
Dan dia melihat penyihir muncul di dekat danau dan berjalan tepat ke dalamnya.
Arnold menjatuhkan topinya di bawah pohon tempat burung itu berada dan mendekat.
Dan ketika dia keluar setelah tiga kali menyelam.
Dia terkejut melihat Arnold berdiri di depannya.
Mengapa kau tidak bermalam di pondokku?
Kau akan merasa nyaman.
Oh, terima kasih banyak.
Arnold sengaja menjatuhkan topinya di dekat pohon tempat burung-burung itu berada.
Sehingga dia bisa mendengar mereka berbicara.
Mungkin sesuatu yang penting.
Dan memang dia mendengar.
Sekarang penyihir itu akan mencoba agar pria itu tinggal selamanya.
Dia sangat kesepian.
Tapi dia juga jahat.
Dan karenanya pria itu harus mengambil cincin itu darinya.
Tapi pria itu harus berhati-hati.
Ya, jika dia menyadari pria itu menginginkan cincinnya.
Pria itu harus menggunakan kekuatan cincin untuk melarikan diri.
Arnold mengingat semua yang dikatakan burung-burung itu.
Dan pergi bersama penyihir itu.
Penyihir menawarinya makanan mewah.
Kau pasti sangat haus.
Ibuku membuatkan botol ini untukku.
Dan aku berjanji aku akan minum hanya dari botol ini saja.
Sehingga aku tidak pernah melupakan orang tua atau rumahku.
Bagaimana kalau kau tidak pernah kembali?
Aku sangat kesepian karena aku.

Tidak pernah bisa tinggal dekat dengan

Tapi di sini aku memiliki semua yang diinginkan manusia mana pun.
Kita bahkan bisa membawa orang tuamu ke sini.
Kita semua bisa hidup seperti satu keluarga bahagia.
Aku sangat menyukai rumahmu.
Hutan yang indah ini.
Dan danau ajaibnya.
Tapi orang tuaku tidak akan pernah bisa berjalan sejauh ini.
Oh, itu tidak perlu.
Kemarilah, biar kutunjukkan sesuatu.
Ini adalah cincin kuno, benda paling kuat yang ada di dunia.
Kita dapat membawa orang tuamu ke sini dengan bantuan cincin ini.
Arnold sangat senang melihat cincin itu.
Tetapi dia ingat apa yang dikatakan burung-burung.
Dan dia ingin dirinya terlihat santai dan terhibur.
Bagaimana cincin ini bisa membawa orang tuaku ke sini?
Jika kau meletakkan cincin di jari kelingkingmu.
Itu akan membawamu dan siapa pun yang kau pegang ke mana saja di dunia dalam sekejap.
Hanya itu yang bisa dilakukan cincin?
Membuat orang melompat dari sini ke sana.
Kau pikir ini hal kecil?
Ini bukan satu-satunya kekuatan cincin itu.
Jika kau meletakkannya di jari manis.
Itu akan membuatmu kuat.
Sehingga dengan satu pukulan dapat menghancurkan logam atau batu atau berlian berkeping-keping.
Ketika kau meletakkan cincin di jari tengah.
Kau bisa terbang di udara.
Kalau di jari telunjuk.
Kau menjadi tidak terlihat.
Dan kalau dipakai di ibu jari.
Api atau air atau angin tidak akan dapat menyakitimu sedikit pun.
Betapa kuatnya cincin itu.
Ini luar biasa.
Tapi apa gunanya cincin ini bagiku karena hanya cocok dengan jarimu?
Dan kau dikutuk untuk tinggal di hutan.
Tentu saja kau dapat menggunakan cincin itu.
Ini akan cocok dengan jari apa pun.
Penyihir itu memasangkan cincin di jari Arnold.
Dia dengan cepat menggeser cincin di jari telunjuknya sehingga dia menjadi tidak terlihat.
Ketika dia aman keluar dari hutan penyihir.
Arnold meletakkan cincin di jari kelingkingnya.
Dan ia ingin mencapai jarak yang aman dari naga itu.
Agar mata naga tidak melihatnya.
Dan menyedot kekuatannya.
Tapi meskipun naga itu tidak dapat melihat Arnold.
Dia merasakan kehadiran Arnold dan mulai menembakkan api ke arahnya.
Tapi pada saat itu, Arnold telah meletakkan cincin di jempolnya.
Sehingga api naga tidak dapat menyakitinya.
Naga itu terus menyemburkan api pada Arnold selama 7 hari 7 malam.
Sampai ia benar-benar kelelahan dan tidak bisa lagi menyemburkan api.
Kemudian Arnold meletakkan cincin di jari tengahnya.
Dan terbang ke atas kepala naga.
Kemudian meletakkan cincin di jari manisnya.
Dia meninju berlian di mahkota naga.
Dan itu hancur berkeping-keping.
Dan tiba-tiba monster yang ganas dan perkasa itu menjadi makhluk kecil yang lucu.
Hai, terima kasih telah mengambil berliannya.
Aku benci menjadi monster, tapi aku tidak bisa menahannya.
Siapa yang menaruh berlian itu?
Seorang penyihir yang datang ke Danau Perak.
Aku berkeliaran di malam bulan purnama di sana.
Dia melihatku, dia kesepian dan ingin mengadopsiku.
Tapi aku tidak ingin tinggal bersamanya.
aku ingin menangkapmu
Jadi dia menaruh berlian di kepalaku.
Dan mengutukku bahwa aku akan hidup seperti monster.
Tapi sekarang berkatmu, aku bebas.
Arnold disambut dengan sebuah perayaan besar.
Tapi ketika dia ditawari kerajaan.
Yang mulia, aku tidak ingin menjadi raja.
Aku lebih suka menjadi petani seperti ayahku.
Arnold hidup bahagia bersama orang tuanya.
Negerinya selalu penuh dengan kedamaian.
Dan untuk cincinnya, dia tidak pernah menggunakannya lagi.
Dan menyembunyikannya di tempat yang tidak diketahui siapa pun sampai hari ini.